Mas Al lagi latihan, ada-ada aja. Sakit perut lagi dia.
Kecapean sendiri kan.
Kamu ngerti kan maksud mama?
Mama gak mau terjadi apa-apa sama rumah tangga kamu.
Urusan kamu sama Al.
Itu urusan kalian berdua, ya.
Udah pokoknya gitu aja ya sayang.
Ya, kalau memang yang dibilang Pak Sanusi itu benar.
Dennis yang perkosa Jessica.
Apa benar yang Al katakan?
Kalau Dennis yang memperkosa Jessica. Diem.
Sini aja. Jangan ke mana-mana.
Jangan jadi pelakor.
Pamali tahu.
Randy itu udah tunangan sama Jesse.
Jessy itu udah punya cincinnya dari Randy.
Kenapa Mas Randy gak pernah cerita apa-apa?
Soal hubungannya sama Jesse.
Apa dia sengaja permainin aku selama ini?
Padahal aku percaya sama dia.
Eh, Neneng itu ya.
Walaupun Neneng galak.
Tapi hati Neneng tuh lembut banget.
Udah gitu Neneng tuh orangnya latahan.
Neneng jadi ikutan pengen nangis.
Kan harus galak.
Satu jagat raya Indonesia Raya.
Itu juga tahu.
Kalau Neneng, Elsa, Jessy itu sahabatan.
Beneran udah tunangan.
Iya beneran lah.
Orang Neneng aja sering banget dipamerin foto prewednya.
Sampai Neneng tuh bosen.
Si Jessy itu udah nunggu.
Adi mau nikahin dia.
Soalnya kan Adi udah janji mau nikahin.
Tapi nggak tahu kapan.
Orang kita aja kemarin sempat kabur tahu.
Mau ini mau ke akad nikahnya Jessy sama Adi.
Tapi nggak taunya malah.
Jessinya salah tanggal.
Jesse sama Adi sama Tuhan yang
Baju buat besok foto.
Kan udah dibilangin sama dokter.
Harus banyak istirahat.
Kamu gak mau nyobain juga?
Atau kita latihan aja yuk.
Ganti baju, istirahat.
Foto kenapa harus pakai latihan?
Nanti kamu kan yang selalu salah-salah.
Terus nanti kita sampai malam.
Atau bisa sampai subuh nanti.
Mungkin cuma sejam doang langsung kelar.
Kan kamu kaku banget, Mas.
Misalkan kamera dari sana.
Kamu megang perut aku.
Kelihatan gigi dong.
Aku mau posenya nanti.
Kita cium perutnya gitu.
Kenapa ketawa-tawa tadi?
Seneng aja aku.
Kayak dulu, Mas.
Kan kita pernah foto kayak gini juga.
Mas Al lagi latihan, ada-ada aja.
Sakit perut lagi dia.
Ya Allah, Din, Din.
Kecapean sendiri kan.
Udah tahu lagi sakit.
Masih pakai foto.
Selamat tidur ya.
Kamu kenapa sih, Tom? Kok kamu murung begitu? Nggak apa-apa kok. Aku cuma bete aja.
Sampai sekarang, Mama nggak ngerti kalau aku paling nggak suka kalau diatur-atur. Namanya juga seorang ibu, suka banyak ngatur.
Sabar aja ya, nanti juga mama kamu pasti ngerti kok. Mudah-mudahan aja. Oh ya, gimana kalau besok kita jalan-jalan? Mau nggak? Kita cari tempat.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tommy mau pergi ke mana? Saya nggak tahu, Tante. Tapi waktu dia nerima telepon tadi, dia sempat nyebut-nyebut nama Om Johan. Om Johan? Ngapain dia ke sana? Udahlah, Jeng. Nggak apa-apa. Mungkin ada sesuatu yang lebih penting. Tommy, kamu dari mana
Sampai si Dita ditinggalin begitu. Mama kan gak enak, gak sopan banget sih kamu. Maaf, Mah. Tadi aku diajak Om Johan lihat pameran bursa kerja gitu, Mah. Maklum, aku kan belum dapat kerja, Mah. Ya ngomong dong, Tom. Jangan ngacir-ngacir gitu kayak
Maling. Mama kan gak enak sama Tante Ajeng sama Dita. Tapi Mah, aku kan sudah pamit sama Dita. Ah, udahlah gak penting. Mama punya surprise.
Buat kamu. Nih. Surprise? Apaan nih, Mah? Ya, mumpung kamu belum dapat kerjaan, mendingan kamu jalan-jalan dulu ke Bali. Tapi tiketnya ada dua.
Satu lagi buat siapa, Mah? Ya jelas buat Dita dong, Tom. Maaf, Mah. Aku nggak mau pergi sama Dita. Loh. Tom? Tommy? Tommy? Tommy sayang, kamu dengerin Mama ngomong dulu dong, ah. Denger ya, Tom ya. Dita itu calon istri kamu. Mama dan keluarganya
Sudah sepakat. Kalau Dita selesai kuliah nanti, kalian akan dinikahkan. Mama jangan begitu dong, Ma. Sekarang zamannya
Modern. Mama nggak bisa paksain aku menikah sama orang yang nggak aku cintai, Mah. Tommy, kamu jangan bikin Mama malu dong. Ah, Mama kan udah atur semuanya dengan rapi.
Dan semua biaya itu Mama yang tanggung. Kamu kan tinggal nikmatin aja. Mah, pernikahan itu adalah sakral, Mah. Itu menyangkut pribadiku sendiri. Kenapa Mama nggak musyawarah dulu soal ini, Mah? Nggak bisa, Mah. Aku nggak bisa menikah dengan Dita. Aku bukan anak kecil lagi, Mah. Dan aku

Sabuk pengamannya dipakai, ya. Iya, Tante. Pamit dulu, Pak. Iya. Terima kasih Nyonya, Tuan. Hati-hati ya. Permisi. Mari, Tuan. Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih, Ti. Kamu kenapa sih, Tom? Kok kamu murung begitu? Nggak apa-apa kok. Aku cuma bete aja.
Sampai sekarang, Mama nggak ngerti kalau aku paling nggak suka kalau diatur-atur. Namanya juga seorang ibu, suka banyak ngatur.
Kamu pasti ngerti kok. Mudah-mudahan aja. Oh ya, gimana kalau besok kita jalan-jalan? Mau nggak? Kita cari tempat yang
Pemandangannya bagus, supaya kamu gak bete lagi. Boleh juga. Nah, gitu dong senyum.
Makasih ya, Ti. Saya tahu kalian berdua itu saling mencintai. Maka dari itu,
Saya sarankan agar Nak Tommy segera menikahi Nak Rati.
Untuk menghindari timbulnya omongan yang gak enak di tengah masyarakat.
Kalau tidak ada halangan,
Insya Allah, dalam waktu 2 minggu ke depan,
Saya akan menikahi Ratih.
Jadi Pak Kiai nggak usah khawatir.
Oh, baguslah kalau begitu.